Sementara itu pemirsa, Presiden Joko Widodo meresmikan instalasi listrik di wilayah Kelurahan Bantarjati Bogor, Jawa Barat hari Minggu kemarin.
Presiden Jokowi menuju lokasi acara dengan menggunakan sepeda didampingi oleh Menteri Kabinet Kerja dan juga beberapa pejabat BUMN.
Inilah aktivitas Minggu pagi Presiden Joko Widodo di Kota Bogor, Jawa Barat.
Presiden Jokowi bersama Menteri Kabinet Kerja dan beberapa pejabat BUMN bersama-sama bersepeda di jalanan Kota Bogor.
Tak sekedar bersepeda, Presiden Jokowi dan rombongan menaiki sepeda untuk menghadiri acara peresmian.
Listrik gratis di pemukiman penduduk di Kelurahan Bantarjati, Kota Bogor.
Di lokasi ini sedikitnya hampir 100 unit rumah warga tak mampu diberikan instalasi gratis oleh PLN secara serentak.
Presiden Jokowi mengatakan instalasi listrik ini adalah bagian dari usaha untuk mencapai target pemasangan listrik di 100.060 rumah di akhir tahun ini.
Yang kini sudah mencapai pemasangan di 60 ribu rumah.
Ada kurang lebih 200-an ribu rumah yang belum ada listriknya.
Target kita sampai akhir tahun ini 100.060, ini harus.
Warga yang mendapat bantuan ini adalah mereka.
Yang masih belum memiliki listrik di rumahnya serta warga yang masih menumpang paralel di tetangga.
Selain instalasi, para penghuni juga diberi sertifikat subsidi untuk pembayaran listrik murah bulanan.
Senang sekali ya, Pak, jadi kita lebih hemat.
Seperti itu. Biasanya kan pasang apa bayar listrik sebulan ke 300, sekarang 100 ribu, itu lebih hemat aja. Dulu kan sama.
Orang tua dulu sering ganti-ganti, kalau mau masak plastik harus ganti.
ganti ganti enggak kita
Sendiri seperti itu.
Jadi kita sekarang ya mau masak jam berapa juga bisa. Gitu.
Pemasangan instalasi listrik gratis subsidi ini rencananya akan dilakukan bertahap dimulai dari Provinsi Jawa Barat.
Selain hadir dalam acara peresmian bantuan listrik gratis, Presiden Jokowi juga sempat menyinggung target pembangunan pembangkit listrik 35.000 MW.
Yang hingga kini masih terus dikejar oleh pemerintah.